Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Republik Indonesia tetap menganggap kasus Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Melakukan pelanggaran pemilu meski penyidikan kasusnya telah diberhentikan oleh kepolisian.
Anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar menjelaskan soal penghentian kasus yang menjerat Partai Solidaritas Indonesia atau PSI oleh Mabes Polri.
Bawaslu tetap berpendirian bahwa PSI telah melakukan pelanggaran kampanye pemilu.
Menurutnya PSI telah melakukan tindakan mencuri start kampanye sesuai ketentuan pasal 1 ayat 35 dan pasal 492 Undang-Undang Pemilu.
Karena di dalam pasal 492 daripada Undang-Undang Nomor 7 kan mengatakan bahwa barang siapa yang melaksanakan kampanye di luar jadwal.
Itu sebagaimana diatur dalam pasal 276 ayat 2, yaitu adalah bersifat dengan iklan di media massa, televisi, dan internet.
Serta rapat umum akan dikenakan pidana penjara.
Tetapi kepada kemudian ternyata pada saat proses penyidikan pendapat dari KPU itu berubah.
Mengatakan bahwa kampanye itu belum terjadi dan kampanye di luar jadwal tidak terjadi.
Pendapat Bawaslu tidak pernah berubah.
Jadi kepada setiap partai politik yang kami meminta kepada setiap partai politik untuk tidak mencoba-coba melanggar pasal.